Tapi kau tidak apa-apa, Nak.
Alhamdulillah, aku baik-baik saja.
Tapi di sini.
Praharsini memiliki luka dalam.
Yang sama seperti penyusup itu.
Bukan seperti itu, Gusti Raden.
Hamba tidak pernah menyusup ke dalam istana.
Dan bukan hamba yang menyerangmu, Raden.
Aku bisa kembali ke istana.
Tanpa ada yang curiga.
Dari mana kau Prasini?
Hamba baru saja dari.
Dari hutan belakang istana, Gusti Ratu.
Hamba sedang mencari dedaunan untuk obat-obatan.
Apa tidak bisa ditunda esok hari?
Bukan seperti itu, Gusti Ratu.
Tapi menurut hamba selagi ada waktu kenapa tidak?
Gusti Prabu mencarimu.
Ada apa dengan Gusti Prabu?
nggak ada apa apa
Dia menunggumu di ruang pengobatan.
Cepatlah pergi ke sana.
Baiklah kalau begitu, Gusti Ratu.
Sendika Gusti Ratu.
Apakah Gusti Raden memanggil hamba?
Aku membutuhkan obat-obatan.
Karena aku terluka dalam.
Baiklah kalau begitu, hamba akan segera kembali.
mohon ditunggu gusti raden
Mohon ditunggu, Gusti.
Raden.
mohon ditunggu gusti raden
Ada apa, Praharsini?
Kenapa kau terluka dalam?
Ada apa dengan tempat ini?
Kenapa naluriku membimbingku begitu kuat untuk datang ke tempat ini?
Jaga Dewa Batara.
di mana dia
Dia adalah Banyak Lampar.
Aku mohon padamu.
Carilah anak kita Gagak Lampar.
Dan bawa dia ke Pajajaran.
Karena dia berhak tinggal di istana bersama saudara-saudaranya.
Kanda akan mencarinya.
Setelah Kanda menemukannya, Kanda akan membawanya ke istana Pajajaran.
Sekali lagi kutanya.
Dari mana kau mendapatkan luka dalam itu?
Kenapa dia tampak gugup?
Apakah ada sesuatu yang disembunyikan?
Tadi hamba pergi ke hutan belakang istana.
Untuk mencari daun obat-obatan.
Tapi.
Tiba-tiba saja.
kau tidak tahu apa itu
Terlilit oleh akar.
Pohon. Dan begitu.
Lalu mengenal.
Mengenai perut hamba.
Jika kau terjatuh.
Kau hanya memiliki luka luar.
Praharsini, apakah kau habis bertarung?
Kurang ajar sekali Kian Santang.
Aku harus bisa bersandiwara.
Hamba mengaku hamba telah berbohong.
Ampunilah segala kesalahan hamba.
Hamba mengaku hamba salah.
Astagfirullahaladzim. Putraku, ada apa ini, Nak?
Bunda, tadi aku diserang oleh penyusup misterius.
Tapi untung saja Yunda Rara Santang menolongku.
Dan Yunda Rara Santang memberikan luka dalam kepada penyusup itu.
Tapi kau tidak apa-apa, Nak.
Aku baik-baik saja.
Praharsini memiliki luka dalam.
Yang sama seperti penyusup itu.
Bukan seperti itu, Gusti Raden.
Hamba tidak pernah menyusup ke dalam istana.
Dan bukan hamba yang menyerangmu, Raden.
Hamba berani bersumpah.
Lalu, kenapa kau terluka dalam?
Itu semua karena.
Karena ada perampok.
Di hutan belakang istana.
Saat hamba hendak mengambil dedaunan.
Lalu ia menyerang hamba.
Hamba tidak berani mengatakan hal itu kepadamu, Gusti Raden.
Sekali lagi hamba mohon ampun, Gusti Raden.
Hamba tidak bermaksud untuk membohongimu.

jurus mata langit
Aku
Sebaiknya kau diam, Sadewa.
Akan aku buktikan dengan jurus yang mampu membelah jiwa dan ragamu.
Raja Pajajaran mempunyai jurus tidak berguna.
Kanuraganmu sangat lemah.

Jatuhnya kompak nih ya.
Apakah ucapanmu itu bisa dipercaya?
Hamba berani bersumpah, Gusti Ratu.
Demi Dewata yang Agung.
Hamba sama sekali tidak berbohong.
Kalau kau terbukti berbohong.
Kau akan mendapatkan hukuman yang berat, Prarsini.
Tentu saja, Gusti Ratu.
Hamba mengetahui tentang hal itu.
Silahkan saja usut kasus ini.
Jika memang terbukti hamba bersalah.
Hamba rela untuk dihukum.
Karena hamba pantas untuk mendapatkannya.
Jika memang aku memiliki bukti yang jelas.
Atas kecurigaanku ini.
Aku tidak akan segan-segan untuk menghukum.
Sendika Gusti.
amba sangat mengerti
Hamba sangat
ibu tidak tahu

percaya kamu seperti orang yang belum pulang

Sih.
Ibunda tahu.
keju adalah suatu fisherman

kursus price alhamdulillah